Hei, jangan ngumpet lo. Kalau berani keluar.
Ngapain keluar? Aku kan tinggal di sini.
Lu manusia bukan?
Ya bukan dong.
Berarti lu setan dong.
Ya, nggak mau.
Bukan itu, Tony. Lagian juga Abi nggak mau kok midnight bareng lo.
Ya udah kalau gitu. Bi, gue sorry banget nih ya, gue lagi sibuk ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aduh, Tony jangan ditutup dulu dong.
Enggak, Abi cuma mau kasih tahu kalau Abi sekarang sekeluarga udah pindah rumah.
Hah? Pindah? Wah, yang bener lu, Bi.
Bener, ngapain sih Abi bohong? Ntar alamatnya Abi SMS-in deh, ya.
Tenang aja, barang-barang Tony sama Kevin udah Abi pakin kok.
Aduh, Bi, kok barang-barang kita nggak dipindahin ke rumah baru sih?
Papi sama Mami nggak mau kalau diikutin Kevin sama Tony.
Abisnya Tony sama Kevin gak pernah bayar kontrakan.
Aduh, terus barang-barang kita lu taruh mana?
Barang-barangnya ada di depan.
Hah, depan rumah.
Waduh, aduh, kalau diambil orang gimana?
Udah dulu ya, Ton. Abi dipanggil tuh.
Cepetan ya, Tony sama Kevin ke sini. Mumpung Mama lagi di rumah Eyang, ya. Dadah.
Gimana, Bi? Keren kan? Antik, rapi semuanya.
Banyak sentuhan etnisnya gitu loh, ya.
Tua begini. Persis kayak mami kamu.
Maksudnya siapa tahu ya, ntar mami kamu meninggal di kampung.
Eh, dengar ya, biarpun adik saya Juleha itu nitipin kamu sama saya, tapi bukan berarti kamu bisa ngatain mami saya dong.
Lagian saya nggak takut kok, biarpun kamu adik ipar saya. Nih.
Papi, Abi pokoknya nggak mau tinggal di sini kalau nggak ada teman laki-lakinya.
Terus maksud kamu, anak orang mau ditaruh di mana, Bi?
Papi, kan masih ada satu kamar lagi.
Abi telepon Kevin sama Tony ya, Pi.
Enggak. Mami kamu udah pesen sama tante.
Tidak ada yang kayak gitu-gitu, bokek-bokek semuanya.
Kalau mau yang kaya raya dong, eksekutif gitu.
Tante, tapi yang ganteng ya, kayak Tony.
Eh, enggak. Gimana sih Tony lagi, Tony lagi? Tony itu kan kere, gimana sih kamu?
Pokoknya nggak ada deh. Nggak ada yang namanya Tony, nggak ada yang namanya Kevin.
Bagaimana kalau kita cari cewek aja, sekretaris kek?
Ya, aku cewek sih, Papi. Enggak ah.
Ini lagi cewek-cewek. Enggak. Pokoknya cowok.
Aduh Tante, makasih ya.
Eh, Tante, tapi cowoknya yang ganteng.
Ton, sorry gue nggak bisa bantuin lu pindahan karena gue harus syuting.
Kita ketemu di rumah baru aja ya. Dan tolong koper gue lu bawain sekalian. Oke? Thanks.
Sialan.

Saya Lana. Saya yang ditugaskan oleh maminya Mbak Mila juga Mbak Juleha untuk jadi caretaker di rumah ini.
Ya, yang ngurus-ngurusin rumah ini.
Begitu ya.
Ngurusin apa aja nanti?
Tergantung permintaan, apalagi kalau yang
Ganteng. Udah, enggak.
Saya nggak terima pembantu di sini. Sorry ya, sorry banget.
Oh, oh, oh, oh, Mbak salah. Saya itu di sini bukan jadi pembantu.
asal mbak tahu aja ya mami mbak itu udah ngontrak saya sama mbak juleha ya
Mbak itu udah ngontrak saya selama 1 tahun.
Dan asal Mbak tahu juga, saya udah dikasih DP-nya lagi.
Ternyata itu membuat saya semakin sayang sama mami kamu.
Enggak mau, enggak. Pokoknya saya nggak mau yang kayak beginian kerja di sini, nggak mau.
Apalagi pakai baju kayak begini. Ngapain kamu, ha?
Loh, jadi saya harus pakai baju apaan dong?
Kamu lebih baik kalau nggak pakai baju sama sekali.
Maksud saya, lebih baik kamu pakaian yang agak longgar.
Supaya anunya, maksud saya urat darahnya nggak kejepit. Ya cantik.
Oke, Om ternyata sweetie juga ya.

Cantik juga ya.
Wow. Kamar seoke kayak gini kenapa tante nggak mau nempatin?
eh kenapa itu rambut
tante apaan ini
Lampu.
Jangan macem-macem ya.
Emangnya Abi penakut?
Jangan macem-macem dia sama Abi.
Kalau berani keluar.
Ngapain keluar?
Aku kan.
Ini udah berapa kali salah nih, Bang?
Ngakunya dari pertama kali kancil ada udah jadi supir.
Ini udah 5 kali salahnya.
Gimana sih, Bang? Udah nih. Jangan sampai gigi gue bertaring nih. Gue gigit hidung lo nih. Mau?
Jangan dong, Boy. Eka kan takut. Kurang ajar. Kurang ajar.
Gini bilang kebo. Aduh tante, Abi takut tante. Di kamar itu ada setan tante. Yang benar. Setan apaan, Bi? Siang.
Siang gini. Sumpah Papi, Abi gak bohong. Abi lihat setan. Malah setannya mau nyium Abi. Abi, kerjaan kamu.
Itu menghayal aja. Dari kemarin gitu. Mimpi dicium Brad Pitt, dinner sama Nicolas Cage. Apaan?
Kamu. Enggak kok, Tante, Abi nggak mimpi, Abi lihat sendiri.
Emang ada hantunya di situ. Makanya maminya Mbak Mila itu ngelarang satu orang pun masuk.
Ke dalam ruangan itu.
Eh, ubur-ubur. Kenapa kamu nggak bilang sih kalau kamar itu ada hantunya?
Ya belum lah, orang belum ditanya. So what gitu loh.
Pantes si kerang hijau ngasih kita rumah. Ternyata ada setannya.
Enak aja cumi-cumi. Kayak mami kerang hijau lagi.
Terserah, up to you.
Pokoknya saya tidak mau tinggal di sini. Bi, kita cari rumah lain ya.
Ngapain, Pak? Di sini aja. Setannya itu nggak nakut-nakutin kok. Baik, di sini aja ya.
Perempuan sundel, kalau hantunya gak ada nakutin, ngapain lu nggak tinggal di situ?
Ah, males. Oh, lagian setannya itu kan suka nyium. Masa cewek secantik saya dicium sama hantu gitu loh.
Bener. Daripada dicium sama setan, lebih baik dicium sama.
Emang hantunya suka nyium ya?
Selamat siang, Tante. Selamat.
Cari siapa ya?
Kita berdua nyari Om Anwar sama Tante Juleha, bener tinggal sini ya, Tante? Oh.
kita berdua nyari om anwar sama tante julia ya bener bener tinggal di sini ya
Kebetulan gini, kita lagi sekarang nggak punya tempat tinggal.
Kita berdua ini sebenarnya kangen sama Om Anwar sama Tante Juleha. Kita berdua tuh nggak bisa dipisahin dari mereka berdua, Tante.
Ini teman saya, Tante, si Kevin.
Tiba-tiba pizzanya berubah jadi muka Om Anwar, Tante.
Terus juga saya, Tante.
Ayamnya berubah jadi mukanya Tante Jule.
Aduh, saking kita kangen ya, Tante.
Abu Nawas.
Bukan begitu, Om.
Maksudnya gini loh.
Kita kalau misalnya mau makan sup ya.
Kita keinget senyuman Tante Julia tuh jadi hangat gitu badannya Tante.
Iya, karena senyuman tantenya itu.
Aduh, kayak brutu Ayam.
Lama tidur di kolong jembatan kita nih, Vin.
Mereka itu bisa kita manfaatin.
Kabur, kabur, kabur.
Pada mau ke mana?
Jadi nggak tinggal di sini?
Iya, boleh dong. Ya.
Yang bener, Om. Hah?
Kalau nggak mau, yang mau banyak.
Aku. Om.
Ya mau dong, Om.
Kita kan udah langganan.
Langganan setia kan tuh, Om.
Besok harus bayar 1 bulan di muka.
Pasti kita bayar kok.
Ya, tagihnya ke Kevin, Tante.